Bersama dengan peraih satu emas dan satu perunggu dari nomor speed putri.
Desak Made dan Raja Salsabila.
Rajia, selamat dulu ya.
Dan desak atas medali emasnya.
Tapi mungkin bisa ceritain tadi bagaimana jalannya pertandingan dulu.
Seberapa tegang sih dan gimana Desak mengatasinya?
Kalau tegang ya pastinya setiap di kompetisi pasti ada selalu tegangnya.
Tapi kalau saya pribadi lebih ke.
Fokus aja pada diri sendiri.
Nggak usah mikirin lawan.
Mau lawanmu lebih kenceng.
Tetap kamu fokus pada pemanjatanmu sendiri. Gitu.
Sekarang ke razia.
Raja, tadi kamu sempat tampil di semifinal.
Tapi gagal menciptakan All Indonesian Final.
Ibu, sorry sebentar, Bu.
Gimana tadi pas pertandingan semifinal tadi?
Pas di babak empat besar sih tadi sempat.
Ya, sedikit kecewa karena.
Belum bisa tampil di big final.
Tapi alhamdulillah saya berjuang lagi.
Akhirnya saya bisa.
Mendapatkan medali perunggu.
Oke, selamat atas perunggunya ya.
Desak, pertanyaan terakhir Desak.
Ini Desak masih ada, besok masih akan bertanding lagi kan.
Gimana di next pertandingannya?
Untuk next pertandingan pastinya saya.
Mau istirahat sekarang.
Performa saya tidak menurun.
Dan pastinya selalu ingin menampilkan terbaik untuk Indonesia.
Dengan Kak Rajiah.
Dan Kak Nurul Iqomah.
Oke, selamat atas prestasinya sekarang di emas Speed Putri.
Semoga besok kembali bisa mempersembahkan medali emas bagi Indonesia.
Ya, silakan ke tes doping.
Ya, tadi sedikit wawancara saya dengan
Peraih medali emas dan medali perunggu di nomor emas.
Desak Made dan Raja Salsabila.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.